Ya, dan sebelumnya pimpinan Pusat Muhammadiyah telah menetapkan 1 Ramadan 1437 Hijriah jatuh pada Senin 6 Juni 2016.
Adapun Lebaran akan jatuh pada Rabu 6 Juli 2016.
Ya, penetapan awal puasa dan Lebaran disampaikan pimpinan Pusat Muhammadiyah di Yogyakarta pada Senin 18 April 2016 lalu.
Dari hasil hisab hakiki wujudul hilal yang menjadi pedoman Majelis Tarjih dan Tajdid PP Muhammadiyah.
Ijtima menjelang Ramadan terjadi pada Minggu 5 Juni 2016 pukul 10 lebih 1 menit 51 detik waktu Indonesia Barat.
Karena itu PP Muhammadiyah menetapkan Senin 6 Juni 2016 sebagai awal Ramadan 1437 Hijriah.
Sementara Ijtima menjelang Syawal 1437 Hijriah terjadi pada Senin 4 Juli 2016 pukul 18 lebih 3 menit 20 detik waktu Indonesia Barat.
Bulan pada saat terbenam matahari di Yogyakarta dan seluruh wilayah Indonesia.
Berada di bawah ufuk sehingga Idul Fitri jatuh pada 6 Juli.
PP Muhammadiyah juga menetapkan Idul Adha 10 Julhijjah jatuh pada 12 September 2016.
1 Ramadan 1437 Hijriah itu jatuh pada 6 Juni 2000.
Sedangkan 1 Syawal itu jatuh pada tanggal 6 Juli.
Dan pada Idul Adha itu jatuh pada 12 September 2000.